Kompetisi NBA musim 2016-2017 sendiri baru akan dimulai pada 25 Oktober mendatang.
Para pemain basket nasional Indonesia juga antusias untuk menyaksikan liga basket ternama di dunia tersebut.
Dan berikut adalah jagoan dari para pemain basket nasional di NBA musim 2016.
Saya masih dukung Cleveland Cavaliers.
Tim favorit gue sendiri sih dari dulu Lakers.
Kalau menurut gue sih tim Golden State Warriors masih jadi favorit sih untuk jadi juara.
Menurut saya Golden State Warriors lebih bagus ya buat musim depan.
Yang dominan di barat dan timur masih tetap kayak tahun kemarin ya.
Di timur.
Sekarang nambah Kevin Durant.
Terus rosternya lengkap banget.
Dia dari shooter, point guard, semua lengkap.
Jadi ya Golden State sih. Karena.
Mereka timnya udah padu banget.
Karena materi pemainnya masih hampir sama.
Rata-rata starternya khususnya kayak ada Kyrie Irving, ada J.R. Smith.
Layernya tuh bagus banget.
Pada mateng banget, otomatis ya.
Bisa mempertahankan back to back lah.
Bukan dari pemainnya ya.
Dari coachnya gitu loh.
Si Luke Walton nih ngebuat pemain-pemain mudanya sama pemain yang seniornya tuh klop gitu loh.
Jadinya nggak yang kayak.
Misalnya kan ada si Yi Lianjian baru masuk, terus si Luol Deng, terus yang udah senior mungkin dua itu aja.
Nah, mereka nih sama yang pemain muda kayak Angelo Russell, Clarkson, Ingram.
Mereka nih nyatu banget gitu.

Tahun lalu mereka masuk final.
Kedua ada Kevin Durant dan
Rookie-rookinya saya kira pas main di preseason kemarin itu cukup baik sih.
Jadi mereka saya kira udah cukup lengkap.
Preseason yang sekarang aja Golden State Warriors ditambahnya Kevin Durant.
Mereka makin lengkap ya secara defense maupun offense.
Bersyukur juga mereka dapat Pau Gasol.
Oke lah, mungkin dominasi Cleveland sama Golden State emang masih susah dipatahkan ya.
Cuman saya rasa dengan pengalaman.
Pemain-pemain dari San Antonio Spurs.
Saya rasa mereka bisa mematahkan dominasi dua tim tersebut.
LeBron James masih.
Menurut gue sih LeBron James masih dominan.
Tetap ya masih seperti tahun lalu lah.
Dia strong lah.
Masih pegang Golden State.
Karena ke Taman Kevin Durant.
Amunisinya lebih bagus.
Shooternya lebih banyak.
Tapi juga ada beberapa ini sih.
Underdog seperti Chicago sama New York di timur juga.
Kuat di barat juga Spurs.
Tambah center lagi Paul Gasol.
Ya rame sih.
Tapi kayaknya masih Golden State.